Nah, berikutnya ini tentang Bandara Internasional Lombok yang telah berganti nama menjadi Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid.
Nah, ada yang berkomentar elit Partai Demokrat protes lantaran takut prasasti peresmian Bandara Lombok yang ditandatangani Presiden ke-6 Republik Indonesia SBY diganti oleh prasasti bertanda tangan Presiden Jokowi.
Sesuai dengan surat keputusan Menteri Perhubungan, Bandara Internasional Lombok berganti nama menjadi Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid sejak 5 September lalu.
Nama Zainuddin Abdul Majid diambil dari pahlawan nasional asal Nusa Tenggara Barat.
Bandara Internasional Lombok diresmikan oleh Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono pada 2009.
Dan sudah sewajarnya saat peresmian dibuatlah sebuah prasasti sebagai penanda.
Yang sekaligus ditandatangani SBY saat itu.
Prasasti inilah yang menjadi salah satu biang kisruh di media sosial selain penolakan terhadap penggantian nama Smata.
Dalam sebuah cuitan elit Partai Demokrat Andi Arief, ia menyebut jika proses penggantian nama ini adalah modus.
Andi bahkan menyebut Presiden Jokowi tak tahu malu.
Andi menganggap Jokowi ingin menggantikan prasasti bertanda tangankan SBY dengan prasasti baru bertanda tangan Jokowi.
Cuitan ini pun viral hingga mendapat beragam komentar pro dan kontra dari warganet.
Di lain sisi, Susilo Bambang Yudhoyono menyerahkan permasalahan ini sepenuhnya kepada Presiden Jokowi.
SBY yakin jika Jokowi akan menghormati karya dan capaian presiden sebelumnya.
SBY juga tak ingin permasalahan ini diributkan karena dirinya legowo jika prasasti yang ia tandatangani diganti atas keputusan gubernur dan keinginan warga NTB.
Gubernur NTB sekaligus cucu dari Zainuddin Abdul Majid, M. Zainul Majdi alias Tuan Guru Bajang menyayangkan kisruh penggantian nama ini.
TGB menyebut informasi ini adalah hoax semata karena tidak ada pihak yang berencana mengganti prasasti peresmian oleh SBY kala itu.
Jauh sebelum adanya keputusan dan kisruh penggantian nama, Bandara Internasional Lombok sudah beroperasi sejak
2011. Investasi besar digelontorkan pemerintah saat itu.
demi membangun sebuah perusahaan yang berbeda
Sebuah bandara dengan kualitas internasional.
Tujuannya tak lain untuk mendukung kegiatan pariwisata Lombok dan sekitarnya yang mulai dilirik dan menjadi destinasi favorit para turis.
Ih, takut ah. Oh, iya.
Takut-takutkan.
Ini masih terus.
Uang kan alhamdulillah ada.
Gak apa-apa sih.
Matahari mulai meninggi.
Satu persatu pergi mencari penghidupan.
Sama seperti yang lain, Abah Kuno harus bergegas.
oh tiga dua orang
Bersama cucunya, Agus, pria berusia 71 tahun ini berjalan kurang lebih 15 menit lamanya dari rumah.
Kebun nira adalah tujuannya.
Abah Kuno harus segera mengganti wadah bambu di bekas sadapanira.
Jika tak buru-buru diambil, getah nira akan busuk dan tak dapat diolah.
Ya, itu buat naiknya.
Buat naik, nah itu pakai ini, pakai taraje.
Iya, Taraje, Taraje Sigai gitu.
Terus pijakan kakinya di sini aja nih, Mbah?
Minyak dimasukin itu jari-jari kaki.
Dimasukin ke sini.
Fungsinya kayak tangga, tapi cuma Bambu satu ruas gini aja ya. Iya, kayak tangga. Cuman.
Wow, ngeri juga ya.
Tapi Abah masih kuat naik?
Ya, insya Allah lah.
Oke, bismillah ya, Bah.
Oke, mau naik?
Hati-hati ya, Bayu.
Ya, pertanyaan itu harus saya ajukan.
Sebab pekerjaan berat ini sudah sepatutnya tak dilakukan Abah Kuno.
Dengan usianya yang sudah lanjut, ditambah penyakit yang dideritanya.
Satu dasawarsa lalu, Abah Kunu didiagnosis mengidap hernia.
Kalau sakitnya ini kumat, seluruh badannya, terutama kaki, tak bisa digerakkan.
Namun Abah berusaha melawan penyakitnya dan tetap menyadap nira demi menghidupi keluarga.
Bagi saya yang masih muda dan sepenuhnya sehat saja, persoalan memanjat seperti ini jauh dari kata mudah.
Jempolnya masukin gini, Neng, maaf ya.
Oh gitu. Oh, jempolnya harus kuat.
Tumpuannya berarti cuma di jempol aja dong?
Terus udah ya udah nggak punya tenaga.
Oh gitu. Ini nggak boleh dua jari ya?
Tapi susah.
Jadi ceritanya tetap bisa nggak ya? Coba lagi ya, sekali lagi ya Pak ya.
Takut ah.
Iya, takut takutkan.
Jadi belum biasa pan.
Jika Abah Kuno sudah tak sanggup memanjat, Agus cucunya lah yang menggantikan Abah.
Remaja 13 tahun itu sudah putus sekolah sejak 5 tahun lalu.
Keputusan itu diambil karena
Iba melihat kakeknya bekerja sendirian.
Jadi memang nggak setiap kali kita ambil itu ada yang penuh, yang kental gitu ya.
Ada yang ini cuman setengah aja nggak ada ini.
Agus kini menjadi pelindung kakek dan neneknya yang sudah merawatnya sejak kecil.
Orang tua, kakak, dan adik Agus saat ini tinggal di Subang.
Selain menyadap nira, Agus juga membantu Abah Kunu mengumpulkan bambu muda dan pakis liar di kebun untuk dijual.
Terus kamu kalau dapat uang dibuat apa uangnya, Gus, biasanya?
Nuhun teh ka Abah ka Emak.
Dikasih ke abah sama ke emak. Nggak buat kamu aja jajan sendiri.
Kan kamu masih muda gitu kan, misalnya teman-teman kamu yang lain kan main atau jajan apa gitu, beli apa, kamu?
Biasanya enggak. Kan seharusnya kalau teman-teman kamu ya yang seumuran kamu kan sekolah. Kalau kamu kenapa nggak sekolah lagi?
Pengen ngebantuin Abah.
Tapi kalau sebenarnya ada gitu kesempatannya, ada rezekinya.
Pengen nggak sekolah lagi, Bu?
Pekerjaan Abah Kuno tak berhenti dengan memanjat dan menyadap nira.
Getah nira yang sudah terkumpul diolah menjadi gula aren.
Butuh waktu lebih dari 2 jam untuk merebusnya.
Ini masih terus. Terus.
Tapi hari ini, hasil menyadap nira tak seberapa banyak.
Hanya sekitar 3 bungkus gula aren yang bisa dihasilkan nanti.
Setiap bungkus dijual dengan harga Rp20.000.
Sungguh, harga yang tak sebanding dengan proses pembuatannya yang memakan waktu seharian.
Boro-boro kabeli emas kek kabeli gedong jadi habis dimakan.
Ini makan nggak punya sawah kan.
Jadi karena kebutuhan, udah tua.
Atau akhir kemudian punya penyakit.
Jadi istilahna mah pangabutuh itu ngalawanan penyakit.
Ngalawanan urang ku karena kabutuhan.
Rumah nih sebesar gini.
Aku
bagaimana farhan zoe udah bisa
Tak ada jeda untuk beristirahat.
Kami lanjut menjual gula aren serta bambu dan pakis yang dikumpulkan di kebun.
Beruntung beberapa tetangga mau membeli dagangan kami.
Ya, udah bisa, Bah.
Bu, beli paku, Bu. Beli paku.
Paku ya udah pesen.
Ya? Ke si Agus.
Biasanya memang pesan ya?
Ribuan. Ini beli.
Beli berapa? Beli dua.
Dua aja ya. Oh ya.
Oke, baiklah. Terima kasih ya, Bu.
Ya.
Yang kecil-kecil ya?
Ini harganya berapa, Pak?
Ribu. 10.000 nggak boleh. 10.000. 10.000.
Ribu dapat tiga.
Ya.
Mau beli berapa?
Isinya 10 ya, Gus.
Isinya 10 ya, Gus.
25 katanya teh.
Ditawar 20, Bu.

20 ditawar nggak apa-apa, boleh.
Ya, 20 boleh, Teh.

Tak semua barang laku terjual.
Karena hari semakin siang, kami memilih pulang.
Di Kampung Sipapanting, Desa Mekarjaya,
Kecamatan Padakembang, Kabupaten Tasikmalaya.
Abah Kunu tinggal bertiga.
Bersama Agus dan istrinya Ukat.
Rp40.000.
Penjualan kami hari ini.
Alhamdulillah, Abah bersyukur.
Ada sedikit yang bisa ia berikan untuk istrinya.
Kan alhamdulillah ada. Kenapa nangis? Apa-apa. Ngasih nafkah sama emak nih sebesar gini.
Mencari nafkah.
Sakit.
kasihan sama abah
Untuk membantu sang suami memulihkan fisiknya setelah bekerja.
Obat tradisional dari alam satu-satunya yang bisa ia berikan untuk Abah Kuno.
Baru tahu kalau putri malu tuh yang biasa kita lihat di pinggir jalan kayaknya tanaman yang
Tidak ada gunanya ya, ternyata ini berguna buat mungkin satu-satunya cara yang bisa dilakukan.
Emak gitu buat pengobatannya Abah. Gitu ya, Mak ya? Kalau minum jadi nggak kerasa sakit gitu sih ya, Enggak, enak.
Enakan. Enak, iya. Sebenarnya Abah Kuno sudah pernah berobat ke rumah sakit saat sakitnya.
Kambuh. Menurut dokter, hernianya sudah sangat parah dan harus dioperasi. Namun karena terbatas
Biaya, Abah Kuno dan Maukat hanya bisa pasrah.
Bukan hanya penyakit, Abah dan Mak juga terpaksa tinggal di rumah yang sempit. Dengan luas 2 kali.
3 meter yang hanya cukup untuk tidur. Jadi emak kalau masak di sini ya? Iya. Ini bukan tanahnya.
Emak ya. Bukan. Jadi punya tetangga sekitar kayak di belakang rumah itu 1 kali 2,5.
Ukurannya. Dan ini lubang, nggak ada temboknya, jadi ini pasti kalau hujan udah pasti masuk airnya. Jadi.
Emak nggak mungkin masak kalau lagi hujan. Dari pernikahannya, emak dan abah dikaruniai 8.
Anak keenamnya meninggal 2 tahun lalu. Sedang yang lain hidup merantau di luar kota. Emak dan abah.
Tak mau merepotkan anak-anaknya.
Ketujuh anak mereka pun hidup serba kekurangan.
Kalau gitu.
Ti emak we nu nyaah teh. Ku emak sok dijurungkeun.
Kudu kumaha, kudu kumaha.
Na ulah keun bae cek.
Kata emak biarin nggak jadi apa-apa.
Mama ada di kampung.
Manggih we makan, nuhun enggak.
pengen sekolah lagi kak
bener enggak pengen sekolah lagi
Membuat Abah Kuno tak tahu cara mendapat pengobatan.
Medis yang layak.
Padahal sudah lama ia hidup berdampingan dengan penyakit.
Dan punya keinginan besar untuk bisa sembuh.
Selain sembuh dari sakit,
Abah dan Mak juga punya keinginan cucu laki-laki kesayangan mereka, Agus.
Bisa memiliki masa depan yang lebih baik.
Mereka berharap Agus bisa bersekolah lagi.
Kami pun membawa mereka ke
Yayasan yang menyelenggarakan program Kejar Paket.
Pengen sekolah lagi siapa?
Bener nggak pengen sekolah lagi?
Kalau Agus ini SD atau SMP? Ya.
Berarti masuk ke paket A.
Masuk ke paket A setara SD.
Jadi nanti ijazahnya sama dengan SD.
Bedanya dengan formal, cuma di formal itu kan tiap hari.
Nah, kalau di PKBM tidak tiap hari, cuma satu minggu satu kali.
Mak. Senang si Agus sekolah lagi ya.
Apa harapannya gitu, doanya buat Agus?
Pesan nggak, mau pesan apa gitu?
Sekolah yang rajin atau apa.
Ya, teman-teman yang baik sekali ya.
Lagi gitu. Jadi ditebus.
Nama ya.
Far.
Terus.
Soleh itu yang pejudi.
Sayuran gitu ya.
Sang ayah dari Brigadir Joshua ini akan menerima ijazah dari sang rektor dari Universitas Terbuka itu sendiri.
Memang Universitas Terbuka ini hanya mengundang mahasiswa-mahasiswa untuk datang langsung ke acara wisuda di gedung auditorium UTCC ini.
Yang kepada mahasiswa yang memiliki IPK minimal 2,5.
Sehingga memang Brigadir Joshua ini masuk dalam salah satu mahasiswa yang terpilih.
Datang langsung ke acara wisuda di UTCC karena mendapatkan IPK 3,28 yang masuk dalam kategori memuaskan.
Untuk Brigadir Joshua ini sudah melakukan studi di Universitas Terbuka, masuk dalam program studi Unit Belajar Jarak Jauh Universitas Jambi sejak tahun 2015.
Dan lulus pada tahun ini, tahun 2022, artinya sekitar 7 tahun melakukan menempuh program menempuh pendidikan sarjana di Universitas Terbuka.
Ini sendiri. Nah, sebagai apresiasi dari Universitas Terbuka kepada Brigadir Joshua yang masuk dalam salah satu mahasiswa dengan nilai terbaik, yaitu 3,2.
Maka Sivitas Akademika Universitas Terbuka ini memberikan fasilitas kepada kedua orang tua Brigadir Yosua untuk datang langsung ke UTCC untuk mengikuti prosesi wisuda.
Selain tadi Samuel Hutabarat, yaitu ayah dari Brigadir J.
Ibu dari Brigadir J ini tidak dapat datang ke acara wisuda karena masih mengalami trauma atau masih belum sanggup untuk menghadiri acara-acara yang berkaitan dengan almarhum anaknya, Maggie.
Sehingga kehadiran sang ibu ini diwakilkan oleh kerabat Brigadir Yosua dari sang ibu, yaitu Stacy Nambela, yang tadi sudah datang sekitar pukul 8 pagi didampingi oleh Ketua Komunitas Civil Society Indonesia, yaitu Irma Huta Barat.
Untuk ayah dari Brigadir Joshua itu sendiri, Samuel Hutabarat, sudah datang atau sudah sampai di Tangerang Selatan sendiri.

untuk ayah dari brigadir yosua itu sendiri samuel huta barat sudah datang atau sudah sampai di tanggal ini